Kementerian Keuangan tengah menjadi sorotan publik saat ini lantaran beberapa pegawainya nampak suka memamerkan gaya hidup mewah.
Apakah kondisi ini akan memengaruhi kepercayaan publik untuk memenuhi kewajiban perpajakan?
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi di kantor pajak jelang akhir pelaporan surat pemberitahuan tahunan atau SPT,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim di KPP Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Halo, selamat pagi Karmel. Ini sudah mendekati akhir pelaporan SPT. Seperti apa data-data yang dimiliki oleh kantor pajak setempat?
Ya, selamat pagi Dea. Periode pelaporan surat pemberitahuan atau SPT akan berakhir sebentar lagi di tanggal 31 Maret 2000.
Artinya masyarakat wajib pajak memiliki waktu 4
Hari hingga tenggat waktu di akhir bulan ini untuk melaporkan SPT mereka.
Nah, Dea, jadi SPT itu merupakan surat pemberitahuan yang digunakan oleh para wajib pajak untuk melaporkan perhitungan pembayaran perpajakan mereka.
Mulai dari harta, lalu juga ada objek pajak, objek non pajak seperti atau sebagaimana yang tertuang dalam perundang-undangan perpajakan.
Melaporkan SPT mereka secara daring melalui e-filing atau langsung ke lokasi ke kantor pelayanan pajak.
Saat ini saya sedang berada di kantor pelayanan pajak Pratama Jakarta Mampang.
Dan mendatangi kios seperti yang ada di belakang saya ini untuk melaporkan SPT mereka.
Nah, Dea, saya ingin mengajak Anda berbincang-bincang sedikit dengan Kepala Kantor Pelayanan Pajak Mampang.
Prapatan, Bapak Edison yang sudah ada di tempat. Selamat pagi nih Pak Edison. Nah,
Pak Edison, kita izin meminta waktunya sebentar nih untuk berbincang-bincang mengenai pencapaian.
Target KPP Mampang Prapatan itu untuk menerima berapa SPT ini, Pak? Terima kasih. Berdasarkan yang targetkan kepada kami, khusus untuk KPP Jakarta Mampang Prapatan, tahun ini.
Tahun ini kami 30.000 SPT yang menjadi angka ataupun target yang harus dicapai. Ya. Nah, Nah, ini.
Kan sudah H-4 hingga tenggat waktu, per hari ini sudah ada berapa SPT yang diterima oleh KPP?
Sampaikan barangkali 30.000 itu adalah capaian sampai dengan akhir tahun alias 31 Desember 2020.
Ini. Gitu ya. Nah ini Pak Edison, kalau menurut pantauan Bapak bagaimana nih semakin dekat
Dengan tenggat waktu di tanggal 31 Maret, apakah semakin banyak wajib pajak yang melaporkan?
malah semakin sedikit nih, Pak? Ya, berdasarkan tahun-tahun sebelumnya gitu ya, kecenderungan.
Wajib pajak melaporkan itu adalah mendekati batas akhir. Ya, sekedar pembanding hari kemarin.
Itu ada 2.000 wajib pajak yang melaporkan SPT-nya, yaitu untuk wajib pajak Mampang Prapatan.
Jadi kemarin 13.000, hari ini 15.000. Kami yakin hari ini lebih dari 2.000 yang melaporkan SP. Baik.
Langsung datang ataupun melalui aplikasi DJP online melalui e-filing.
Nah, Pak Edison, jadi bagi para wajib pajak pribadi sebenarnya tuh ada berapa jenis form sih yang bisa mereka isi?
Dan apa saja nih Pak? Ya.
Ada tiga, ya. Jadi kita menyebutkannya dengan kode 17.
Itu hanya untuk orang pribadi.
Jenisnya adalah 1770 SS yang sangat sederhana.
Jadi SS itu singkatan dari sangat sederhana untuk para wajib pajak yang penghasilannya dari satu pemberi kerja tidak lebih dari 60 juta dalam satu tahun.
Lalu jenis yang kedua adalah 1770S, sederhana atau simple gitu ya.
Untuk wajib pajak dengan satu pemberi kerja dengan penghasilannya.
Lebih dari 60 juta.
Ketiga, ada lagi 1770 saja alias polos ya.
Itu untuk para wajib pajak yang penghasilannya lebih dari 60 juta dan mendapatkan penghasilan dari lebih dari satu pemberi kerja.
Serta melakukan pekerjaan bebas.
Misalnya gitu ya, para dokter, pengacara, artis, dan pekerjaan lain yang sifatnya kita sebut dengan pekerja dengan.
Ya, pekerja bukan diberikan oleh satu perusahaan.
Baik, Pak Edison, jika ada wajib pajak yang telat atau bahkan tidak melaporkan SPT,
Dendanya apa sih untuk wajib pajak pribadi dan untuk wajib pajak badan atau badan usaha?
Kalau untuk orang pribadi, ya, batas waktunya adalah 31 Maret setiap tahun. Ya.
Yang terlambat itu dikenakan.
Sanksi denda keterlambatan Rp100.000 ya. Jadi kalau lapornya nanti 1 April ya jam 00.01 itu sudah terlambat. Nah, itu 100.000 ya. Untuk wajib pajak badan hukum gitu ya, yang jangka waktu pelaporan akhirnya
Adalah 30 April, itu jika terlambat misalnya di 1 Mei, mulai 1 Mei itu 1 juta rupiah untuk satu kali keterlambatan.
Oke, terakhir nih Pak Edison, berapa target pencapaian pajak untuk KPP Mampang Prapatan tahun ini?
Kami tahun ini diberikan amanah untuk mengumpulkan pajak khusus untuk KPP Jakarta Mampang Prapatan.
Tidak kurang dari 3,9 triliun rupiah.
Dan sampai dengan pagi ini atau kemarin sore tepatnya.
Kami sudah mencapai di angka.
20-an persen gitu ya.
Dibandingkan tahun sebelumnya terjadi pertumbuhan pelaporan ataupun pembayaran wajib pajak.
Oke baik, terima kasih banyak Pak Edison atas informasinya.
Berikut Dea informasi langsung dari Kepala KPP Mampang Prapatan.
Dea, mungkin saya bisa tambahkan sedikit bahwa kemarin ini.
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan mencatat bahwa per 26 Maret 2020.
Sudah ada sebanyak 9,4.
Juta wajib pajak di seluruh Indonesia yang melaporkan SPT.
Dari total tersebut,
Juta SPT disampaikan melalui e-filing atau secara daring.

Lalu juga ada 3.778 SPT yang disampaikan melalui e-form.
Dan terakhir ada sebanyak 249 ribu SPT yang dilaporkan secara manual atau langsung datang ke KPP.
Ke kios seperti yang ada di belakang saya ini.
Nah, sebelumnya Direktur Pak Jenderal Pajak Suryo Utomo juga telah mengimbau para wajib pajak.
Untuk mengisi atau melaporkan SPT tepat waktu dan tidak terlalu dekat dengan tenggat waktu.
Karena ditakuti bahwa situs pajak.go.id atau situs di mana wajib pajak melaporkan SPT mereka.
Akan down apabila terlalu banyak orang mengakses situs tersebut secara bersamaan.
Selain dari itu, Direktorat Jenderal Pajak juga telah membangun sebanyak 3.000 lebih pondok pajak.
Untuk membantu sosialisasi, mengedukasi, dan membimbing para wajib pajak untuk melaporkan SPT mereka.
Dan ditunggu hingga akhir bulan nanti. Terima kasih.
Karmel sudah melaporkan langsung dari KPP Jakarta Mampang Prapatan.